Jadi gini nih, besok kan rencananya gue mau ke sekolah naik motor cross.
Dan lo kan orang yang paling papi denger. Jadi gue mau minta tolong sama lo nih.
Lo ngomong ke papi, bilang kalau besok Bagas jangan ngawal gue ke sekolah ya.
Oh, jadi ini maunya. Ternyata Reva belum tahu kalau Bagas sudah dipecat.
Gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa. Ini kesempatan gue buat.
Mungkin papa emang lagi pengen jalan sendiri aja sama temen temennya.
Dan mama makin kangen sama papa. Nah, nanti pas ketemuan.
Tapi papanya gak ngajak mama, masalahnya tetap aja.
Ya udah gak apa-apa kali mas sekali sekali.
Emang harus keluar kota baru mama kangen? Mama kan kangen terus sama papa kamu tahu.
Aduh, Bebep. Kok gak angkat-angkat telepon dari gue ya?
Kalau gue ketok, gimana cara gue ngadepin Tante Rere?
tuh emang mau ke kota dulu
emang mau ke kota dulu

emang mau ke kota dulu
emang mau ke kota dulu
emang mau ke kota dulu

emang mau ke kota dulu

emang mau ke kota dulu
emang mau ke kota dulu

tante tenang dulu tante

Meli kenapa, Meli?
Itu Tante, Meli lagi digodain sama supir angkot, Tante.
Di halte sono tante.
Berani godain ponakan gue.
Ngapain sih pake ke sini?
Kamu harus dengerin dulu penjelasan aku.
Aku tuh gak seperti yang kamu tuduh, Bebep.
Aku nggak tahu kalau Epo, Angel sama Mita datang ke lapangan.
Kalau kamu gak percaya, kamu boleh tanya sama Boy sama Haikal.
Mereka berdua juga kaget.
Kenapa Angel CS bisa datang ke lapangan?
Aku nggak tahu sama sekali.
Kamu pulang sama dia pakai bonceng-boncengan.
Kamu tahu dari mana?
Ya, aku tahu lah.
Kamu harusnya dengerin dulu penjelasan aku, Beb.
Kamu harus dengerin dulu.
Aku nganterin dia cuma karena kasihan, Beb.
Aku gak punya maksud dan tujuan apa-apa.
Bebep. Kamu dengerin omongan aku dong. Bebep. Pasti bawel.
kamu harus dengerin omongan aku dong
nahab dayspear pakai apa kid
Aduh, kok gak jalan sih motor?
Sih bener-bener cari masalah sama gue ya.
Lo bener-bener cari masalah sama gue.
Sekali lagi lu dateng.
Sekali lagi lu dateng.
Ke sini gue jamin lu gak selamat.
Gue jamin lo gak selamat.
Aduh, gimana caranya ya?
Soalnya kan pasti nih besok gue disuruh naik mobil lagi bareng Bagas.
Aduh, gimana ya?
Aduh, gue gak punya senjata lagi buat neken Adriana.
Aduh, gue harus mikirin sesuatu nih.
Papi gak mungkin, Adriana juga gak mungkin.
Ini pegang-pegang, ada apa?
Halo Mahmud yang cantik.
Wajahnya berseri-seri.
Nih anak pasti ada maunya makanya bebekin gue kayak begini.
Jadi gue mau minta tolong lo ngebantuin gue nih.
Ya kan? Mau kan?
Oke, gue akan bantuin lo antri nach.
Anak tiri nakal, boleh, boleh, boleh.
Minta bantuan apa ya?
Jadi gini nih.
Besok kan rencananya gue mau ke sekolah naik motor cross.
Lo ngomong ke papi, bilang kalau besok Bagas jangan ngawal gue ke sekolah ya.
Oh, jadi ini maunya.
Ternyata Reva belum tahu kalau Bagas sudah dipecat.
Ini kesempatan gue buat ngerjain dia.
Biar lo tau rasa.
Pake imbalan segala.
Ya iya dong, zaman sekarang gak ada imbalan, bukan gue banget.
Makan bakso deh depan gang tuh.
Makan bakso, enak loh.
Bakso yang depan gang. Iya. Enak banget.
Eh, denger ya, lo pikir gue itu kayak temen-temen lo apa?
Yang kere kalau ditraktir bakso.
Terima kasih Reva, lo super duper baik banget tau.
Ya enggak lah, gue gak kayak gitu.
Denger ya Reva, gue akan bantu lo untuk bilangin sama papi.
Atau kalau perlu gue bilang sama Bagas besok hari libur buat Bagas.
Sampai lusa juga boleh deh gue kasih.
Ntar gue suruh Bagas gak usah datang. Baik banget kan gue?
Syarat ya? Sebentar.
Lo kurang beruntung. Lo tau, bau mobil gue tuh bau matahari.
Kayak bau lo, anak SMA, bau matahari.
Kan biar wangi, biar bersih.
Gue suruh nyuci. Nggak ada yang lain.
kayaknya sok ngepes kaya buttu gue kadang